Sudah sering saya sampaikan.
Karena kita sudah bertahun-tahun.
Berpuluh-puluh tahun, ratus tahun kita.
Selalu ekspor yang namanya bahan mentah.
Mengekspor bahan mentah.
Masih kita ekspor bahan mentah.
Tidak, kita tidak mendapatkan nilai tambah.
Tidak mendapatkan added value apa.
Tidak ada lagi yang namanya ekspor bahan mentah nikel.
Raw material enggak ada lagi diekspor.
Apa yang terjadi.
7 tahun yang lalu kita ekspor.
Nikel, bahan mentah.
Kira-kira 1 sampai 1,5 miliar usd.
Berarti kira-kira 15 sampai 20 triliun rupiah.
Karena kita stop dan muncul yang namanya
Ekspor kita karena sudah dapat bentuk setengah jadi dan jadi.
Menjadi 20,8 miliar usd.
Artinya dari 15 triliun melompat kepada kurang lebih 300 triliun.
Baru satu barang yang namanya nikel.
Stop ekspor bahan mentah nikel.
Ya kita digugat sama Uni Eropa.
Belum rampung sampai sekarang.
Ini belum rampung, saya sudah perintah lagi boksit tahun ini stop.
Biar digugat lagi.
Bauksit stop tahun depan, stop lagi tembaga atau timahnya.
Biar digugat lagi.
Enggak apa-apa digugatin terus.
Belum tentu kita kalah.
Tapi belum tentu juga kita menang.
Enak banget kita storin mereka bahan bakunya.
Nilai tambahnya bisa 14 kali sampai 12.
Kali sampai 20 kali lipat dari kalau kita hanya.
Material.
Pajak mereka yang dapat.
Pembukaan lapangan pekerjaan mereka yang dapat.
Terus kita dapat apa?
Ya, kita ditakut-takuti terus.
Tak gugat di WTO, tak gugat di WTO.